Guna memberikan informasi kepada masyarakat di sekitar Gunung Agung,
Petugas dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Memasang 6 sirine peringatan dini.
Sebanyak 6 unit sirine mobil mobile.
Telah dipasang di 6 lokasi.
Yakni di Polsek Kubu, Polsek Rendang, Polsek Selat.
Pospol Tianyar, Koramil Abang, serta Koramil Kota Amlapura.
Sirine setinggi 5 meter ini bisa terdengar hingga jarak 2 km.
Yang akan dioperasikan oleh petugas yang terhubung langsung.
Dengan petugas vulkanologi yang memantau perkembangan aktivitas Gunung Agung.
Diharapkan dengan adanya sirene ini.
Warga lebih sigap untuk menyelamatkan diri ketika Gunung Agung meletus.
Dari data pantauan petugas PVMBG di pos pantau Gunung Agung di Desa Rendang,
Pada Sabtu sejak pukul 00 hingga 6 waktu Indonesia Tengah.
Tercatat terjadi 182.
Kali gempa, di antaranya vulkanik dangkal 43 kali.
Lalu ada vulkanik dalam 135 kali.
Dan terakhir tektonik lokal sebanyak 4 kali.
Apabila terjadi erupsi,
Tentu harus ada sistem pemberitahuan yang lebih baik.
Yaitu dengan sirine tadi itu.
Oleh karena itulah maka sirene kita pasang di tempat-tempat.
Yang di mana apabila terjadi erupsi itu dibunyikan semua orang dengar.
Untuk operasionalnya.
Operasionalnya sudah diatur oleh Komandan Satgas.
Jadi sudah ditunjuk siapa yang akan menyalakan dan lain sebagainya.
Saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Kabupaten Karangasem, Bali.
Selamat siang, Rima.
Bagaimana aktivitas kegempaan Gunung Agung siang ini?
Kalau beberapa hari yang lalu, tepatnya kemarin.
Sudah ada retakan rekan ataupun retakan begitu akibat gempa.
Bagaimana dengan siang ini?
Iqbal, selamat siang. Hingga siang hari ini,
Saya berada di radius 6 km dari kawah Gunung Agung.
Dan saya belum merasakan aktivitas kegempaan sama sekali.
Sejak saya berada di sini sekitar 2 jam yang lalu.
Dan sementara jika saya mengkonfirmasi tersebut kepada pemangku pura.
Yang berada di Pura Besakih tempat saya berada saat ini.
Memang pada pagi hari tadi sempat terjadi dua kali gempa, gempa ringan.
Dan ini tidak lebih buruk dari 5 hari yang lalu.
Karena 5 hari yang lalu dia menyatakan bahwa ada sekitar 17 kali gempa dirasakan.
Sementara hari Kamis lalu dia merasakan ada 3 kali gempa yang cukup besar bisa dirasakan.
Namun pada hari ini terkait informasi yang biasanya dikeluarkan oleh pihak PVMBG.
Belum meluncurkan informasi terbaru terkait rekaman atau berapa banyak terekam aktivitas gempa.
Baik itu tektonik atau juga vulkanik yang berada di aktivitas Gunung Agung ini.
Sementara retakan tersebut memang terjadi sekitar hari Kamis lalu.
Retakan tersebut berdasarkan pantauan citra satelit Himawari.
Di sana terlihat sekitar 100 meter retakan yang terjadi akibat aktivitas magma.
Yang ada di dalam Gunung Agung ini.
Dan retakan itu sebenarnya tidak berdampak cukup signifikan terhadap situasi yang terjadi pada Kabupaten Karangasem ini.
Karena retakan tersebut memang perlu terjadi memang berdasarkan pernyataan PVMBG.
Bahwa jika retakan tersebut terjadi maka artinya akan ada penguapan.
Yang bisa dilakukan oleh gunung tersebut.
Sehingga tidak terjadi penyumbatan yang memadatkan material-material yang berada di dalam Gunung Agung tersebut.
Sehingga akan memicu adanya ledakan yang cukup tinggi.
Nah, rekahan ini nantinya diharapkan memang jika rekahan ini bertambah.
Maka itu akan memunculkan penguapan-penguapan baru pada area kawah yang berada di Gunung Agung ini.
Sehingga nanti ketika ada aktivitas pembakaran magma.
Ataupun juga aktivitas tektonik atau aktivitas vulkanik yang berada
Dalam gunung tersebut nanti akan terjadi penguapan.
Dan mengakibatkan maka tidak akan ada tekanan yang lebih tinggi.
Jika penguapan tersebut dilakukan dengan sempurna atau dengan kapasitas yang lebih besar lagi.
Jadi rekahan ini sebenarnya ada dua spekulasi.
Rekan ini nanti akan berdampak.
Nanti gunung ini justru akan mengalami penguapan yang cukup baik.
Atau justru mungkin gunung ini juga nanti akan mengalami kegiatan atau aktivitas kegempaan.
Yang terjadi jika hingga dirasakan oleh radius 6 km tidak dirasakan pada siang hari ini.
Saya sama sekali tidak merasakan, tapi dirasakan pada pagi hari tadi.
Maka ini artinya ada penurunan aktivitas kegempaan yang bisa dirasakan dari radius 6 km.
Sementara untuk masyarakat sendiri yang berada di tempat saya berada ini.
Memang ini adalah zona merah, Iqbal.
Namun saya sudah mengkonfirmasi dengan pihak otoritas terkait.
Ya, ini baik pihak kepolisian atau juga pihak Basarnas.
Untuk meminta izin agar kami bisa menuju ke area.
Karena memang kami berkesempatan untuk bisa menemui pemangku pura yang berada di kawasan Besakih ini.
Ini merupakan salah satu langkah untuk bisa mengetahui apakah memang masyarakat di sini masih ada yang beraktivitas.
Berdasarkan pemantauan saya memang masih banyak sekali masyarakat yang beraktivitas berlalu lalang.
Ada yang mereka masih menjalankan ibadah atau bersembahyang di Pura Besakih ini.
Dengan maksud ingin meminta kepada yang kuasa.
Agar Gunung Agung ini tidak jadi meletus atau aktivitas Gunung Agung ini diturunkan.
Bisa lebih tenang dan juga bisa menjalankan aktivitas pekerjaan mereka seperti hari-hari sebelumnya.
Begitu juga aktivitas masyarakat yang berada di sekitaran Pura Besakih ini.
Mereka masih ada yang pulang ke rumah mereka masing-masing untuk merawat ternak mereka.
Atau juga mencari ke sawah mereka.
Atau untuk beraktivitas ke sawah atau ke ladang-ladang mereka.
Untuk kemudian pada sore hari.
Yakni sekitar pukul 3 sore mereka akan kembali ke pengungsian mereka.
Sementara kondisi saat ini masih sangat sepi.
Yang berada di area.
Pura Besakih ini, Iqbal?
Kemarin seperti kita ketahui bersama.
Bahwa ada sempat serangan Tomcat.
Serangga Tomcat ke para pengungsi.
Apakah sudah ada tindakan dari pihak pemerintah setempat terkait dengan serangan Tomcat ini?
Karena tentunya sangat berbahaya sekali bagi para pengungsi.
Kesehatan pengungsi ini juga menjadi perhatian yang harus difokuskan oleh pemerintah.
Karena memang kondisi kesehatan ini.
Pada kondisi saat ini.
Sudah sekitar 9 hari mereka tinggal di pengungsian.
Ini pasti akan mengalami penurunan kondisi kesehatan.
Bagi pengungsi-pengungsi terutama untuk anak-anak ataupun orang berusia lanjut.
Sementara serangan Tomcat tersebut menjadi salah satu indikasi.
Bahwa sebenarnya tempat mereka tinggal.
Ini bukan merupakan tempat yang seharusnya untuk mereka tinggal.
Ya, ini tidak cukup layak.
Di mana kadar kelembapannya juga harus diperhatikan.
Bagaimana ventilasinya juga harus diperhatikan.
Ini juga yang harus menjadi perhatian khusus bagi pihak terkait.
Jika saya melihat kondisi pengungsian yang berada di Gor Swecapura.
Memang banyak sekali ada jendela di sana di Gor Swecapura tersebut.
Tetapi ventilasinya tidak cukup baik menurut saya.
Karena jendela tersebut sangat masih tertutup atau tidak dibuka atau tidak bisa dibuka.
Sehingga aliran udara yang berada di dalam gor tersebut.
Apalagi dengan jumlah pengungsi yang sekian banyak yang berada di dalam gor tersebut.
Sekitar 3.000 orang jadi satu di dalam satu area.
Ini pastinya akan berdampak, ada beberapa efek lah bagi kondisi kesehatan.
Pengungsi, terutama untuk kondisi saluran pernafasan.
Ini harus menjadi perhatian itu kenapa?
Pemerintah meminta agar mungkin jika memungkinkan bagi masyarakat.
Mereka berpindah ke banjar-banjar atau ke desa-desa mereka masing-masing.
Mereka akan tinggal di desa atau mungkin juga mereka akan tinggal di balai desa.
Atau di balai banjar mereka, sehingga nanti akan ada posko-posko baru.
Yang digalang oleh pemerintah dan distribusi kebutuhan logistik ini.
Akan diberikan langsung menuju ke posko-posko tersebut.
Dan pada hari ini masih dilakukan pendataan terhadap jumlah pengungsi.
Karena seperti kita tahu sendiri, Iqbal,
Jumlah pengungsi begitu membeludak.
Yakni sejumlah sekitar 144 ribu lebih pengungsi.
Di luar kapasitas yang semestinya.
Yang ini seharusnya ada sekitar 75.000 hingga 100.000 pengungsi.
Dan ini artinya ada kelebihan sebanyak 27 ribu pengungsi yang ada di sana.
Maka harus ada pengurangan jumlah pengungsi di sini.
Karena memang sebenarnya bukan dari 155 titik.
Bukan dari 100.
lima puluh desa yang ada
Tetapi hanya sekitar 21 desa saja yang sebenarnya mereka berasal dari daerah-daerah pengungsian.
Dan berasal dari daerah-daerah KRB 2 dan juga KRB 3.
Bagi mereka yang berada di KRB 1 memang diharuskan untuk pulang.
Sehingga pemerintah bisa melakukan kontrol.
Dan juga bisa melakukan atau mengatasi situasi ini lebih mudah lagi.
Dengan jumlah pengungsi yang semakin sedikit.
Sehingga tidak terjadi ketimpangan.
Baik itu ketimpangan pangan atau juga ketimpangan kontrol kesehatan.
Dan juga ketimpangan situasi sosial yang ada di masyarakat sendiri.
Karena ada pengungsian yang ada tempat posko-posko yang mereka memang tidak bisa dijangkau oleh pemerintah.
Karena cukup jauh sekali.
Dan komunikasi juga memang cukup perlu dilakukan cukup intensif.
Meski di sini ada jalur komunikasi yang cukup instan menggunakan sosial media.
Tapi ini juga belum cukup efektif.
Karena memang pemerintah harus mengatasi begitu banyak posko pengungsian.
Ada sekitar 500 lebih posko pengungsian di sini.
Dan mereka harus kooperatif.
Harus aktif sendiri untuk datang ke posko indo atau posko utama.
Sementara kita tahu sendiri.
Bagi mereka yang berada di posko Rendang atau juga yang berada di posko Besakih.
Masih cukup jauh sekali dari posko induk utama yang berada di kawasan Manggis.
Butuh waktu sekitar 2 jam untuk bisa mencapai posko tersebut.
Sementara kebutuhan logistik harus segera dipenuhi oleh pemerintah di daerah posko-posko tersebut.
Ini yang menjadi kendala tersendiri bagi pemerintah untuk bisa mengatasi situasi ini.
Sementara untuk situasi yang berada di sini kita bisa melihat.
Walaupun sebenarnya Pura Besakih ini ditutup untuk umum.
Tapi masih banyak saja masyarakat yang penasaran untuk datang ke area zona merah ini.
Sebenarnya ini adalah area yang cukup dilarang.
Karena sifat atau mungkin juga karakter dari gunung berapi atau Gunung Agung ini tidak bisa diprediksi, Iqbal.
Sementara masyarakat seharusnya mereka harus mengiyakan peringatan dari pemerintah tersebut untuk tidak mereka datang ke area yang memang dianggap sebagai area zona-zona berbahaya.
Atau zona aman karena pemerintah tidak bisa mempertanggungjawabkan atau pihak otoritas tidak bisa mempertanggungjawabkan jika hal-hal yang tidak diinginkan ternyata terjadi di sini.
Seperti mungkin akan terjadi kegempaan atau mungkin juga akan tiba-tiba Gunung Agung ini meletus, itu tidak bisa diprediksi.
Karena seperti kita tahu sendiri, PVMBG menyatakan memang aktivitas Gunung Agung saat ini masih cukup aktif.
Dan setiap harinya masih terjadi saja gempa, baik itu gempa tektonik ataupun juga gempa vulkanik yang aktivitasnya terjadi atau terekam.
Melalui seismograf yang dipasang oleh pihak BVMBG di Gunung Agung ini. Iqbal.
Baik, Eka Rima, koresponden CNN Indonesia. Terima kasih.
Dalam seminggu terakhir, Gunung Agung diguncang gempa tektonik dengan magnitudo 2,2 sampai 3 skala Richter sebanyak 10 kali.
Dan akibatnya puncak kawah Gunung Agung, Bali retak sepanjang hampir 100 meter.
Jumat pagi tidak tampak aktivitas mencolok di puncak Gunung Agung, hanya kepulan asap putih tipis yang sesekali muncul dari cekungan kawah. Selama sepekan terakhir sudah terjadi 10 kali gempa tektonik.
Kali gempa vulkanik. Kepala Bidang Mitigasi Gunung Api dari PVMBG I Gede Suantika menyebutkan bahwa gempa-gempa inilah yang memicu retakan pada Gunung Agung.
Itu retakan terjadi karena apa?
Karena mungkin karena aktivitas gempa-gempa tektonik apa.
Gempa-gempa terasa ini ya, gempa tektonik lokal yang terasa, itu memicu terjadinya kenaikan panas dari bawah ke atas sehingga membuat retakan di kawah.
Saya melihat tadi pagi sempat ada asap putih di sana. Ini mengindikasikan apa, Pak?
Ya, karena udah ada rekahan berarti makin banyak panas yang bisa memanaskan uap air ke atas.
Jadi masih asap yang keluar berupa uap air yang dominan ya, di samping juga gas-gas vulkanik lain mungkin seperti H2S, SO2 gitu ya.